Coba kita periksa dulu. Bikin selanjutnya sampai adonannya habis.
Halo, good morning pemirsa. Aduh, lagi ke mana nih? Atau mau ada rencana apa hari ini? Udahlah ya.
Di rumah aja sambil melihat saya nih di Morning Tips kali ini, saya mau kasih tips cemilan yang
Enak banget di rumah, donat, tapi cara bikinnya beda nih. Kayak gimana sih selengkapnya di Morning Tips.
Oke, jadi seperti yang Anda lihat pemirsa, di sini sudah ada bahan-bahannya. Bahannya sih sama ya kayak
Bikin donat pada umumnya. Kita pakai telur, juga ada.
Tepung terigu, ada susu UHT yang full cream, ada gula pasir, terus kita pakai sedikit pengembang.
Atau SP ya. Terus juga ada vanila dan ini ada garam. Kalau toppingnya di sini saya punya beberapa bahan.
Saya punya whipped cream, kemudian saya juga punya gula halus, coklat bubuk, dan buah-buahan sesuai.
Dengan selera. Apa yang bikin beda? Yang bikin beda adalah cara masaknya.

Atau mau gorengnya itu pakai centong. Jadi nanti centongnya kita biarkan di sini, terus nanti adonannya saya taruh di atas centongnya. Udahlah ya. Daripada terlalu lama membayangkan, lebih baik kita langsung bikin aja nih adonannya. Yuk.
Yang pertama saya mau pecahkan telur dulu.
Nah, kita masukin aja dulu semua bahan-bahan yang ada di sini ya.
Oke, semua bahan-bahan udah dicampur di sini. Sekarang kita langsung aja mixer.
Kayak sampai udah mengental gini nih. Baru setelah itu kita akan masukkan ke dalam kantong. Karena kita kan mau goreng di atas teflon ya.
Coba kita periksa dulu.
Segini dulu aja pemirsa, nanti ujungnya kan.
Kita potong, terus nanti kita cetak pakai centongnya.
Supaya setidaknya bagian bawah dari donatnya itu udah agak setengah mateng.
Biarkan dia kelautan minyak.
Bikin selanjutnya sampai adonannya habis.